Nanti Papa cerita di kamar ya.
Katanya ngajak aku.
Tapi malah sama perempuan lain.
Ngapain sih telepon aku?
Mendingan aku tinggal mandi aja.
Lo di mana sekarang?
Ya di rumah lah.
Kenapa jadi lu yang marah sama gue ya?
Kok lo bete kayak gitu sih?
Edo gak datang.
Harusnya gue yang bete.
Gue gak mau debat sama lo.
Gue gak mau ada masalah.
Sekarang mendingan kita lupain semuanya.
Sekarang gue mau nanya.
Udah baikan kok.
Tadi juga Al jemput Tante Rosa ke klinik.
Dan sekarang aku udah di rumah.
Ya syukurlah kalau gitu.
Yang kamu berantem itu di kafe.
Itu siapa ya?
Enggak, kamu tuh sering banget berantem ya.
Sampai kamu tuh nanya yang mana gitu.
Kamu gak inget?
Ya nggak begitu juga.
Cuman masalahnya kan.
Kalau gue ada masalah.
Ya kalau gue gak suka sama siapa pun itu.
Yang waktu aku pingsan itu loh.
Yang ada perempuan sama laki-laki.
Terus kamu berantem.
Yang perempuan itu.
Pokoknya yang cewek itu sih adiknya si Andin.
Lu ngapain sih nanyain dia?
Panas banget gue juga.
Kamu tahu juga kalau.
Mbak Andin itu pernah.
Hamil anaknya Roy?
Cewek itu adiknya Andin.
Apa berarti yang dia bilang itu benar?
Kalau Andin itu hamil anaknya Roy.
Emang kenapa sih?
Kita hari ini kan gak jadi ketemu tuh di kafe.
Gimana kalau kita atur waktu lagi buat dinner?
Mungkin besok kalau nggak lusa.
Bisa nggak sih?
Kenapa harus aku sih, Nggak?
Kenapa harus ngajak aku kalau kamu itu bisa sama perempuan lain?
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.
Udah pulang? Andin kenapa? Kenapa matanya kayak gitu?
Aku langsung ke kamar dulu ya.
Andin kenapa? Kok kayak.
Nanti Papa cerita di kamar ya.

Sama aku, Mas, sejauh ini yang belum aku tahu, Mas? Apa masih banyak rahasia yang kamu simpan? Dan apa masih banyak
Lakuin dalam agenda dendam kamu itu, Mas? Kenapa, Mas? Kenapa ya semua ini kamu lakuin sama aku?
Salah aku apa, Mas? Siapa yang harus aku percaya?
Din, saya mau belajar percaya sama kamu, Din. Saya mau percaya kalau
Kenapa kamu ngelakuin ini semuanya sama aku, Mas?
Nanti kita ketemuannya besok mungkin.
Kenapa nggak sekarang aja?
Udah nanti aja aku bilang.
Mau gak ketemuan besok kalau kamu gak sibuk?
Masa gara-gara besok pagi mau ketemu Andin.
Sampai nggak bisa tidur gini sih.